kamu gak bikin perasaan aku ya
Perasaan aku, ah. Zaldi! Zaldi, lepasin! Zaldi! Zaldi, lepasin! Zaldi! Aku udah bilang aku tuh cuma nganggap kamu teman.
Mungkin aku emang egois, tapi aku nggak mau pernikahan aku sampai hancur.
Dan aku akan ngelakuin apa aja untuk pertahanin pernikahan aku.
Hubungan kalian udah serius kan?
Sebenarnya saya tidak suka sama kamu.
Tapi apa boleh buat.
Gisa punya kakak laki-laki yang masih kuliah di luar negeri.
Dan gak mungkin Gisa duluin menikah daripada kakaknya.
Jadi pernikahan bukan waktu yang tepat untuk dibicarakan sekarang.
Bekerja sebagai cleaning service.
Kamu bisa bekerja part time di perusahaan saya.
Kau butuh duit buat kuliah, kan?
Kalau saya sedang bicara jangan dipotong.
Tuh kan, lupa kan?
Sampai gaji, mah.
Soal gaji kamu tidak perlu khawatir.
Pasti tidak akan mengecewakan.
Kamu bisa mulai besok.
Maaf Bu, tapi saya boleh pikir-pikir dulu ya Bu.
Lah, lah, lah, lah.
Mah, maksudnya Damar ini mau menyampaikan persoalan ini ke Um dan kakaknya, mah.
Saya kasih kamu satu hari untuk pikir.
Besok harus punya jawaban.
Iya, baik, Bu.
Terima kasih, Bu, Pak.
Pikir-pikir lagi, Damar.
Seharusnya pada saat itu juga lu langsung terima tawarannya mamanya Giska.
Jangan sampai lu tolak.
Kalau lu masuk perusahaan itu, jalan kita akan semakin lancar.

Ini semua adalah rencana mamanya Gisa.
Dan gue yakin lu akan mewarisi seluruh perusahaan dan anak perusahaannya, Damar.
Mulai sekarang, lu harus baik-baik sama dia. Karena dia adalah calon orang kaya.
Kalau lu baik sama dia.
Siapa tahu lu dikasih jabatan.
Mano jangan lupain gue ya.
Apaan sih, Dik?
Ternyata hambamu ini tidak sia-sia karena telah membesarkan keponakan seperti Damar.
Karena dia telah mengangkat kehidupan hamba dari kehidupan yang kismin.
Om lu bertahun-tahun nyari duit, tapi nggak pernah dapet.
Baru sehari lu dapat harta karun. You are